Apakah level utang pemerintah saat ini sudah membahayakan?
Kami akan membahas dalam segmen The Analyst.
Telah bergabung bersama kami ekonom Indef Bima Yudhistira.
Selamat sore Mas Bima.
Terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business.
Sudah lebih dari 4.000 triliun rupiah utang pemerintah.
Saya pikir kata yang lebih tepat adalah trennya cenderung memburuk.
Kalau kita perhatikan kenaikan utangnya lebih dari 1.200 triliun ya dalam kurun waktu 3 tahun terakhir.
Tetapi yang pertama penerimaan pajak kita realisasinya ya.
Kemudian menumpuknya utang juga ternyata tidak berhubungan langsung dengan produktivitas.
Kita lihat ekspor kita naik itu tahun lalu karena harga komoditasnya bagus.
Dan selama ini kita hanya commodity base ekspornya.
Yang kedua, industri manufaktur yang harusnya ada relasi dong ya.
Ketika leverage-nya naik, maka produktivitasnya naik, manufakturnya naik.
Di bawah pertumbuhan ekonomi. Nah.
Artinya ada diskonektivitas yang memang harus diakui di situ dan dicari solusinya.
Bahwa utang nambah tapi ternyata tidak produktif gitu ya untuk mendorong pertumbuhan ekonomi dan juga sektor-sektor lainnya.
Dan sudah bergabung bersama kami.
Melalui sambungan telepon dengan Pak Nufransa Wirasakti, Kabiro Komunikasi dan Layanan Informasi Kementerian Keuangan.
Selamat sore, Pak Nufransa.
Selamat sore, Pak.
Pak Nufransa, di studio sudah ada ekonom Indef Bima Yudhistira.
Tadi mengatakan bahwa tren utang pemerintah ini memang terus memburuk.
Dan juga produktivitas ini tidak sejalan gitu dengan penambahan utang ke pertumbuhan ekonomi dan juga sektor-sektor lainnya.
Untuk utang memang kita menyesuaikan kebutuhan ya.
Apabila memang penerimaan perpajakannya tidak memenuhi target, maka otomatis kan utang juga akan bertambah.
Kan juga belanja lebih besar daripada penerimaannya.
Sehingga untuk menutupi itu kita melalui pembiayaan.
Tapi kan pembiayaan yang sekarang dicanangkan oleh Presiden Jokowi dan juga Kementerian Keuangan adalah melalui pembiayaan mandiri.
Kebanyakan kita nanti akan mengeluarkan berupa surat berharga negara.
Sehingga diharapkan bisa memitigasi.
Risiko kepemilikan yang nanti bagian besar akan dimiliki oleh rakyat kita sendiri.
Dan juga porsinya juga akan lama semakin lama semakin besar.
Sehingga dari sisi risiko itu dapat diperkecil.
Nah, kalau dibandingkan dengan pertumbuhan ekonomi, ya memang beberapa pembelanjaan kan sifatnya infrastruktur.
Nah, dari infrastruktur itu mungkin leverage-nya mungkin agak memakan waktu.
Sehingga tidak bisa dilaksanakan secara langsung.
Untuk meningkatkan perekonomian.
Tapi kita sudah di arah yang benar.
Karena kita selama ini ketertinggalan dari sisi infrastruktur sangat jauh sekali dari negara-negara lain.
Oke, untuk belanja infrastruktur, Anda setuju Mas Bima bahwa membengkaknya utang pemerintah ini karena memang sebagian besar ditujukan ke sektor infrastruktur?
Yang leverage-nya ataupun juga balik modalnya gitu ya.
Itu akan memakan waktu yang lebih lama.
Yang pertama, hasil studi kita melihat ada kecenderungan.
Infrastruktur pertama karena APBN terbatas.
Akhirnya pembiayaan infrastruktur pun lebih dijatuhkan kepada BUMN.
BUMN dipaksa untuk.
Oke, justru Anda tidak setuju ya jika pemerintah menambah utang untuk membangun infrastruktur.
Klaim itu betul.
Yang kedua, kita lihat bahwa klaim untuk infrastruktur juga sangat gampang dibantah.
Karena belanja pegawai alokasinya justru naik.
Nah, dalam surat terakhirnya Bu Sri Mulyani itu justru bilang bahwa kita sekarang membutuhkan soft infrastructure juga gitu.
Artinya kan mana yang mau diprioritaskan?
Jangan kemudian arti infrastrukturnya diperluas.
Jadi belanja barang, belanja pegawai bisa dimasukkan kepada soft infrastruktur.
Saya kira nggak pas di situ.
Kemudian juga kalau kita lihat ya.
Tadi bilang bahwa ternyata banyak kemudian yang SBN kita juga diserap oleh pasar gitu ya.
Dan walaupun sekarang porsi dari domestik yang makin kecil, ke depan akan besar. Nah.
Yang kita lihat juga kalau dulu zamannya Pak Harto.
Utang itu kita pinjam ke lembaga bilateral multilateral.
Itu didikte oleh mereka dari segi politik ya.
Sekarang kita sebenarnya didikte juga oleh pasar gitu.
Ke Fed rate larinya ke mana, kemudian ekonomi global larinya ke mana.
Itu akan mempengaruhi juga stabilitas makroekonomi, fiskal, kemudian moneter juga.
Jadi ini pendikteannya oleh kemudian pasar menjadi agak berbahaya tadinya di situ.
Oke, bagaimana tanggapan Anda Pak Nufransa dari analisis Indef ini justru mengatakan
Utang sebenarnya bukan untuk infrastruktur tapi justru untuk belanja pemerintah.
Oh enggak, itu kan sudah ada porsinya masing-masing ya.
Nah, memang ada beberapa juga yang infrastruktur memang dikerjakan oleh BUMN.
Tapi secara prinsip.
Proses pembangunan itu sudah ada.
Untuk contoh sebagai tahun ini sekitar ada 400 triliun kita alokasikan untuk infrastruktur.
Jadi memang alokasinya berbeda-beda setiap tahunnya.
Atau kalau tadi kalau di apa nanti sampaikan bahwa apa namanya itu terkait dengan SDM, kita juga investasi ke SDM.
Kita membelanjakan untuk Kartu Indonesia Pintar, Kartu Indonesia Sehat.
Jadi dari sisi kesehatan dan pendidikan juga sangat kita perhatikan.
Memang kalau misalnya kalau seperti disampaikan tadi itu kita dulu didikte oleh negara lain, negara donor.
Karena kita meminjam sekarang oleh pasar.
Kalau pasar kan sekarang ini kita bisa juga dibilang kita sudah tadi memprioritaskan pembeliannya itu di dalam negeri.
Sehingga walaupun tadi dan juga ada beberapa utang yang kita keluarkan dukungan dalam bentuk rupiah.
Sehingga tidak terganggu oleh gonjang-ganjing apa namanya exchange rate dan lain.
Dalam mitigasi mengadakan rapat dengan para stakeholder terkait di unit eselon 1 Kementerian Keuangan.
Dan juga kita selalu umumkan keadaan keuangan negara sesuai dengan kondisi terakhir.
Bagaimana diamanatkan oleh undang-undang dalam APBN begitu.
Oke, seberapa berbahaya?
Sebenarnya kalau kita lihat dari pelemahan nilai tukar rupiah terhadap utang pemerintah ini.
Karena mau tidak mau juga kita berpenghasilan rupiah.
Namun nanti dibayarkan lagi misalnya dalam bentuk dolar.
Amerika yang trennya saat ini terus menguat terhadap rupiah.
Anda melihatnya dengan adanya terus penambahan utang.
Karena data dari terakhir untuk Februari 2018 saja tercatat untuk utang saja bertumbuhnya.
Bahkan hampir 13,5%.
Pendapat Anda, Mas Bima?
Yang pertama, saya mengutip data resmi dari Bank Indonesia.
Bahwa kewajiban pembayaran utang pemerintah luar negeri ya ini.
Itu tahun 2018 itu sekitar 9,1 miliar dolar gitu ya.
Mungkin nanti pemerintah yang bisa menjelaskan apakah semua utang itu kemudian juga di hedging ya.
Tapi yang jelas ada kewajiban membayar 9,1 miliar dolar itu.
Otomatis kalau kurs yang ditetapkan APBN itu kan 13.
tapi kalau sekarang sudah menjadi tiga belas tujuh ratus
Otomatis kan pembayaran kewajiban bunga, cicilan pokoknya pasti akan Semakin besar. akan semakin besar gitu ya.
Dan ini pasti akan berpengaruh juga.
Karena apa? Karena kalau kita lihat tarik ke belakang ya.
Di tahun 2017 itu ada sekitar.
480-an triliun rupiah itu kewajiban pembayaran cicilan pokok kemudian dengan bunga.
Itu tiap tahunnya terus begitu.
Jadi ini yang kemudian saya kira pemerintah dan Indef saya kira dalam hal ini juga satu frame yang sama.
Kita ingin pengelolaan utangnya lebih baik.
Oleh karena itu kita minta selain pemerintah selalu bilang bahwa utang aman, utang efektif, produktif.
Jelaskan juga dong ke masyarakat resikonya.
Apa saja, kemudian cara memperbaikinya seperti apa.
Dan sedikit tambahan, Mas.
Jadi berkaitan dengan tadi SBN kita yang banyak didikte pasar.
Dan sekarang bunga SBN kita pun juga cukup mahal.
Salah satu yang mahal juga di Asia Tenggara.
Gimana caranya pemerintah sekarang ayo kita dorong.
Selain pendalaman pasar keuangan dengan menciptakan retail-retail SBN atau surat utang retail.
Sehingga ibu-ibu rumah tangga bisa beli.
Yang kedua, kita juga ingin jangan kemudian utang dimasukin ke dalam satu keranjang.
Tetapi utang juga saya kira bagaimana.
Jadi contohnya misalkan bikin aja SBN, SBN LRT.
Tapi apakah hal hal ini cukup menarik gitu?
Karena kan juga investor berpikir bahwa oke, untuk satu proyek.
Tapi kan mereka juga melihat investasinya akan menguntungkan.
Kalau tidak ngapain saya beli SBN nya gitu kan?
Jadi kalau misalkan yang komersil itu saya kira bisa dicoba seperti itu ya.
Ini salah satu alternatif pendanaan yang saya kira juga masyarakat jadi paham.
Ini proyek LRT-nya kapan selesainya ya?
Gitu ya. Sehingga tuntutannya juga semakin.
Iya, lebih transparan pasti kan.
Yang membuat kemudian investor dalam negeri mungkin tertarik untuk membeli SBN tadi.
Oke, sayang sekali Pak Nufransa Wirasakti ini tidak dapat melanjutkan dialog bersama kita.
Karena tadi sambungan teleponnya putus.
Namun kan utang ini juga tidak bisa dihindari.
Kebutuhan untuk belanja pemerintah.
Seperti misalnya adalah ya salah satunya adalah pembangunan infrastruktur.
Yang menelan biaya yang banyak.
Itu kan juga membutuhkan dana segar.
Yang tidak bisa dipenuhi mungkin dari BUMN ataupun juga pemerintah sendiri.
Ataupun APBN gitu.
Selain cara untuk.
Menelurkan SBN SBN yang sesuai dengan proyek.
Apakah ada cara lain gitu?
Untuk paling tidak menyehatkan utang kita.
Agar pertumbuhannya tidak sedahsyat.
Pada saat ini dibandingkan dengan tahun lalu?
Caranya kan sebenarnya sederhana, Mas.
Rasionalisasi proyek infrastruktur ya.
Saya tawarkan tiga opsi ya.
Apakah penerimaan pajak kita yang harus digenjot?
Karena kalau utangnya makin banyak kan penerimaan pajak digenjot ya.
Atau yang ketiga.
Apakah kemudian perlu mengurangi utang gitu ya. Nah, saya kira.
Dalam jangka pendek yang pertama.
Kalau memang klaim utang untuk infrastruktur.
Kita lihat 245 proyek strategis nasional.
Itu mana yang urgent.
Mana yang punya impact kepada ekonomi.
Penyerapan tenaga kerja bisa positif ya.
Itu yang harusnya dikerjakan.
Sementara yang misalkan menjadi beban utang.
Apalagi BUMN cash flow-nya sampai kemudian negatif.
Hanya untuk mendanai itu.
Itu bisa ditunda dulu.
Karena kalau penerimaan pajaknya dipaksa naik.
Ya dikhawatirkan dengan daya beli masyarakat seperti ini.
Dan yang kalau ketiga.
Pemerintah harus buat roadmap.
Jadi ada dong roadmap sekitar 5 atau 10 tahun ke depan.
Cara mengurangi utangnya bagaimana?
Bilateral misalkan pakai debt swap gitu ya.
Kemudian untuk yang SBN caranya seperti apa?
Masyarakat juga diedukasi.
Bahwa ke depannya kita tidak akan terlalu bergantung kepada utang.
Yang makin besar porsinya terhadap PDB.
Dan hutang bukan dibayar pakai PDB.
Utang dibayar pakai pajak.
Ya, itu konsekuensi.
Ekonomi Indef Bima Yudhistira.
Tadi sebelumnya sudah bergabung bersama kami.
Nufransa Wirasakti.
Dan layanan informasi.
Sudah bergabung bersama.
Cnn Indonesia Business.